Ini bukan lomba mengulek sambal ya. Pemandangan seperti ini akan Anda temui setiap malam di salah
Satu warung lele di Surabaya, Jawa Timur. Ya, sejak pukul 6 sore, warung pecel lele Cak Di.
Nganjuk di Kota Pahlawan ini langsung sibuk melayani para pelanggan yang sudah datang.
Nah, ini nih yang unik dari pecel lele Cak Di. Sambalnya diulek satu persatu dan langsung.
Disajikan ke pengunjung. Wah, berapa cobek sambal yang diulek dalam sehari ya?
Satu yang ini yang paling beda itu adalah dari sambelnya. Karena cobenya sendiri-sendiri, kemudian cabenya, wow, nggak bisa dihitung ya. Ada barangkali kalau 12 biji cabai. Belum lagi nih, aroma terasinya khas sekali. Pak, ini ngulek.

500 lebih, Mbak. 500 lebih. Lebih bisa.
Yang paling diburu pelanggan di warung ini adalah lele goreng. Dalam sehari, Cak Di bisa
Menghabiskan 60 kg lele. Ditambah ikan lain seperti patin, nila, dan gurame, total.
Ikan yang digoreng bisa mencapai 1 kuintal.
teras dan kue dan juga sambal yang diambil dari warung ini juga bisa diambil dari warung ini
Warung ini. Tak peduli harus antri, yang penting hasrat lidah untuk
Mencicipi sedap nikmat sambal cobek Cakdi dapat terpenuhi. Ya, ada biasanya, ngantri dulu.
Nunggu di belakangnya, setelah ngantri dapat tempat duduk, kita ambil tempat duduk, baru pesan.
Gitu. Oh, bisa lebih dari 10 kali saya di sini. Saya sangat menikmati sini, langganan dari mahasiswa dulu.
Saya udah lama langganan di sini, Mbak.
Rasanya tuh enak banget. Yang bikin beda apa nih? Sambalnya sih beda dari yang lain. Kalau ikan-ikannya.
Kan udah banyak tuh kayak lele gitu, tapi yang membedakan tuh sambalnya gitu. Untuk bisa menikmati pecel lele Cak.
Nganjuk ini, pelanggan tak perlu merogoh kocek dalam-dalam. Hanya perlu bayar 15.000 hingga Rp30.000.
Warung ini buka hingga pukul 1 dini hari.
Masih tentang olahan lele nih.
Warung Makle yang ada di Jalan Kapten Haryadi Ngaglik, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta ini.
Bahkan punya 35 jenis hidangan lele dan 15 varian sambal.
Di antaranya adalah lele telur gulung, mangut lele, dan lele bakar madu.
Jadi kita membuat konsep baru dan memang melalui riset juga.
Kita sebenarnya ingin membuat image baru dari pecel lele itu dipindah ke restoran.
Dengan harga yang relatif mendekati sama.
Tapi kualitas dan kebersihan lebih dari tempat-tempat yang lain.
Pembeli yang penasaran dengan olahan lelenya mendatangi restoran yang baru beroperasi 1 Oktober lalu ini.
Tadinya dari Instagram, terus ini ternyata rasanya enak banget, terus pedesnya pas.
Lele kremes sama lele Lamongan. Enak sih.
Cuma menurut saya yang paling enak lele lodeh.
Saya suka yang kuah-kuah gitu.
Harga olahan lele di restoran ini bervariasi.
Mulai dari Rp10.000 hingga Rp20.000 per porsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.